Ya, sementara itu Perpu yang mengatur hukum kebiri bagi pelaku kejahatan seksual.
Sepertinya masih menjadi perdebatan.
Anggota Komisi 3 DPR dari Partai PKS Nasir Jamil.
Meminta pemerintah untuk tidak terburu-buru menerapkan hukum kebiri.
Karena ditakutkan berpotensi menimbulkan dampak pelanggaran hak asasi manusia.
Pendapat bahwa hukuman ini harus berat.
Tapi apakah kemudian kita harus dengan gembira atau tidak?
Itu harus dipertimbangkan oleh pemerintah.
Kekhawatiran nanti akan melanggar HAM.
Dan akan berdampak terhadap kehidupan sosial lainnya.
Nah, itu juga harus dipertimbangkan. Ya.
Misalnya saja ketika misalnya orang pelaku dikebiri.
Lalu kemudian dia dimasukkan ke lembaga pemasyarakatan.
Nah, kita sadar bahwa yang namanya pemasyarakatan itu kan memanusiakan manusia.
Itu idealnya begitu.
Nah, kalau kemudian kebiri ini.
Maka ini juga nanti akan berdampak terhadap upaya memanusiakan para pelaku.